pada saat ini eko meminta para pendamping desa bisa bekerja dengan baik dan ikut membangun desa yang mereka dampingi
Direncanakan yakni sebanyak 16 tim. Pembukaan ini ditandai dengan tendangan pertama yang dilakukan Menteri Desa PDTT yang
Menandai dibukanya Liga Santri di Provinsi Bengkulu. Dalam sambutannya, Menteri Eko Putro Sandjojo juga mengimbau agar dana desa juga diperuntukkan pada pembangunan.

Selain itu, Eko juga.
Berjanji tahun mendatang dana desa akan ditingkatkan kembali anggarannya.
Dan meminta agar para pendamping desa bisa menjadi pengusaha di desa mereka.
Sehingga apa yang menjadi tujuan dana desa ini bisa mensejahterakan desa sesuai harapan.
Atas kehadiran Menteri Desa PDTT ini menjadi spirit bagi para pendamping desa.
Mereka merasa tersanjung dan bersemangat menjadi pendamping desa.
Kami ya terus terang sama seperti teman-teman tadi, jadi menteri ini benar-benar memberi semangat kami. Ya kan? Terutama kami.

Heri Supandi, Bengkulu.
Desa-desa kita bisa.